Mama mau tebus obat kamu dulu.
Kamu langsung ke kantin ya.
Kamu kan belum makan.
Nanti kamu di kantin pesan makanan langsung makan ya.
Mama selesai ambil obat nanti nyusul kamu.
Aku bawa Mirna ke rumah sakit ya.
Tadi saya juga udah telepon Randy.
Ini mungkin Andi udah ada di depan.
Ki, boleh ambilin tas aku nggak?
Yang warna putih ya.
Iya, Mbak, sebentar ya.
Mirna.
Cepet sembuh ya kamu ya.
Iya Bu, makasih ya Bu Bos.
Maaf kalau saya nggak ikut siapin sarapan ya, Bu.
Yang penting kamu jaga kesehatan dan cepat sembuh ya.
Kasian kamu sampai pucat kayak gitu.
Makanya lain kali itu jaga kesehatan.
Kalau makan dilihat-lihat.
Kalau kayak gini kan kamu jadi nggak bisa bantu semua.
Mas.

Papa jangan marahin.
papa jangan marahin uncus
Kunci.
papa jangan marahin uncus
Cepet sembuh ya.
Makasih ya sayang ya.
Diingetin sama istri kamu dan anak kamu.
baik karena cepet sembuh ya
Rena di situ aja duduk sing anteng ya.
Miss Kiki lagi di sini kan ya.
Nyantai nanti jatuh ya.
Kenapa?
Party ini semeriah mungkin.
Untuk cucu saya Reina.
Ya, kita hias yang cantik sekali.
Gue bisa dapetin Rena balik.
Kasih tahu ke semua kebenaran tentang Rena nanti.
Gak apa-apa aku tinggal soalnya.
Aku ada meeting.
Nanti Mama yang bawa ke dalam.
Yaudah, kamu periksa ke dokter ya.
Seandainya kamu selesai.
Aku jemput selesai meeting juga.
Ya sayang ya.
makasih dok ya
terima kasih dok ya
Iya.
Iya.
Bu Mirna hanya salah makan saja.
Biasanya karena alergi.
Ada beberapa makanan yang tidak dapat dicerna oleh tubuh.
Saya sudah membuatkan resep untuk Bu Mirna ya.
Makasih ya, Dok, ya.
Untung lah lo gak kenapa-napa.
Iya.
Makasih Andin ya udah nemenin gue ke dokter.
Kayaknya ini bukan cacing lagi deh kayaknya.
Yaudah, gue ke kantin dulu, gue beli makanan.
Gue ke kantin bentar, abis itu gue mau nebus obat.
Ya udah bareng aja makan bareng.
Gak mau ditinggal sendiri.
Dokter, sebenarnya menantu saya sakit apa ya?
Asam lambung Bu Elsa naik karena terlalu stres, Bu.
Sebaiknya banyakin istirahat.
Dan jangan terlalu banyak pikiran.
Agar lekas membaik.
Kalau gitu kami akan resepkan obat ya untuk Bu Elsa.
Terima kasih banyak, Dok.
Saya permisi dulu ya.
Masih perih ya perutnya?
Kamu sebenarnya lagi mikirin apa?
Kamu stres kenapa, sayang?
Kalau memang ada masalah, ada yang kamu pikirin.
Mama mau tebus obat kamu dulu.
Kamu langsung ke kantin ya.
Kamu kan belum makan.
Nanti kamu di kantin.
Mama selesai ambil obat.
Pelan-pelan aja jalannya.
Apa-apa.
masih perih perutnya ya
Perutnya ya.
makanan makanan tadi enak banget

Mungkin tadi banyak yang.
Kebuang kali ya.
Udah gue lapar, perut gue sampai bunyi tadi.
Udah nemenin gue ke dokter.
Gue seneng deh ngeliat kehidupan lo yang sekarang ini.
Apalagi dengan kembalinya Rena.
Gue yakin banget.
Pak Bos bakal.

Gak ada sedih-sedih lagi.
Ya pastinya gue juga senang banget sih.
Rena udah balik ke dalam kehidupan gue.
sebenernya gue juga masih bingung
Masih bingung sih.
Karena masa lalu lu yang ya.
Jadi penjara dulu.
Tapi kenapa bisa ya?
Jangan pernah kasih tahu mama.
Alasan lepasnya hak adopsi.
Rena.
Asalkan jangan pernah kamu sebut kalau.
Lepasnya hak adopsi Rena itu karena kamu bekas napi.
Mir, soal.
Gue pernah di penjara.

Tolong jangan keceplosan.
Di depan Mama Rosa ya.
Sampai tahu. Walaupun.
Sebenarnya gue juga gak mau bohong, tapi ya.
Mungkin dia takut kalau misalkan Mama Rosa itu sampai berubah.
Iya. Gue juga gak mau lah keceplosan gitu.
Gue ngerinya juga.
Bu Bos tuh mikirnya enggak enggak.
Apalagi kan lo mantunya.
Aduh, pusing ya kan?
Nanti abis ini gue juga mau ngambil obat.
Abis itu gue telepon Pak Randy supaya jemput kita dari sini ya.
Mandi dong, kan ini udah siang.
Aduh, Miss Kiki udah capek banget nih.
Nggak mau, nggak mau.
Akhirnya Mbak Andin udah pulang.
Kenapa Kiko kamu lari-larian sama Rena?
Iki lho, Mbak, Reina tuh nggak mau dimandiin.
Dari tadi tuh Kiki kejar-kejaran loh.
Aku maunya mandi sama mama.
Ya udah mandi sama mama ya, sayang ya.
Yaudah, aku masuk dulu ya.
Mbak Mirna, gimana perutnya? Udah enakan?
Oh udah mendingan kok.
Gue juga tadi kan udah makan di rumah sakit, udah kenyang.
Oh, udah makan, udah kenyang ya, Mbak ya?
mbak mirna aku mau cari aku
Kiki tuh tadi tuh mau nanya tadi Mbak Mirna.
Mas, tadi Mbak Mirna.
Mas Randy, Mas, Mas.
Dadah, hati-hati ya.
Apa Putra Kidulku?
Dadah, Mas.
Udah mandi anak mama, cantik dan wangi banget sih.
Duduk sayang, sini sayang, pintar.
Aduh, masih basah rambutnya.
Nanti dikeringin ya.
Mama punya baju baru loh buat kamu.
Mau dress cantik ini gak?
Cantik nanti Rena pakainya.
Kita keringin rambut dulu.
Terima kasih ya Allah.
Engkau mendengar doaku.
Aku bahagia.
Bahagia sekali.
Memiliki Rena kembali.
Seperti bisa memiliki Nindi lagi.
dan aku gak mau berpikir pikir

Untuk kedua kalinya.